Gak ada capek-capeknya.
Adriana, kamu gak perlu marah.
Ada yang kita harus bicarain.
Kita bisa ketemuan nggak?
Ada yang harus kita bicarain.
Aduh, basi banget sih kata-kata lo.
Dan gak ada yang perlu kita harus bicarakan lagi.
Udah cukup ya, Lex.
Gue gak mau ketemu sama lo lagi.
Adriana, aku mohon banget.
Gue lagi kerja.
Jauh kerjaan gue tuh lebih penting daripada ketemu sama lo ngomongin hal yang gak penting.
Kalau kamu nggak bisa keluar dari kantor atau kamu lagi sibuk.
Oke, gak apa-apa.
Sekarang juga aku datang ke kantor kamu, gimana?
Kalau dia nyamperin gue ke kantor dan dia ngotot karena gue gak bisa keluar.
Nanti kalau misalkan Mas B tahu, Mas B lihat.
Yang ada itu tambah bahaya.
Aku jalan ke kantor sekarang ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Berhenti di tempat.
Kantor gue itu tempat kerja.
Ya, jadi buat bekerja.
Buat ngurusin urusan lo.
Ya, itu bukan kerjaan gue.
Jadi lebih baik kita ketemu di luar di cafe roti.
Oke, jam berapa?
Untuk jamnya gue gak tahu ya karena gue masih kerja.
Lo tunggu aja dari sekarang sampai kapan gue datang ke situ.
Tadi udah nelfon Mang Diman.
Bibi suka ya sama Mang Diman?
Sebenarnya Surti teh udah pernah nikah teh 5 kali.
Aduh, biasa aja.
Nggak usah pakai kaget gitu ih.
Lima kali banget, Bi.
Kamu mau jadi Surti?
Ya enggak lah.
Seminggu lagi atau udah sebulan lagi nikah nih.
Ya kali Boy, ya enggak lah.
Gue tuh pengennya Haikal tuh kuliah dulu, kelar kuliah.
Kerja dulu, mapan dulu.
Abis itu baru dia mikirin merit.
Mikirin anak punya berapa?
Bikin kesebelasan apa?
Sebenarnya orang kerja itu teh nggak ngejamin.
Buat orang itu setia.
Buktinya Surti teh dulu pernah nikah sama orang kantoran.
Kerja kantoran gitu maksudnya teh.
Akhirnya teh kurang ajar, selingkuh-selingkuh juga.
Kalau gue sih setuju sama pendapatnya Bi Surti.
Kalau misalnya kita mau cari calon suami, kalau menurut gue.
Itu tuh kita jangan ngeliat cuma dari kerjaannya doang.
Tapi yang paling penting akhlaknya.
Berarti aku harus perbaiki akhlak kali ya.
Biar diterima sama kamu ya.
Udah deh, jangan GR.
Kita kan sekarang emang bener pacaran.
Cuma kan kita nggak tahu nanti ke depannya kayak gimana.
Jalanin aja dulu.
Udah tau ke depannya kayak begitu mah mendingan gak usah pacaran.
Itu namanya tantangan tuh, Boy.
Oh, jadi gue ditantang nih.
Masih mau minum.
apaan tuh romi
Ih, apa-apaan sih? Apa-apaan sih? Ih, kenapa sih? Mau ke mana? Ih, apaan sih? Pergi, pergi, pergi. Ih, cantik-cantik banget sih. Ih. Diam, lu diam, lu.
Tolong. Lu diam.
Aku
Terima kasih.
Kamu Boy yang juara MMA Indonesia itu kan?
Iya bener dia Boy.
Ih, jangan pergi.
Jangan tinggalin aku sendirian ah.
Aku udah kebelet nih mau pipis.
Ketimbang ke toilet masa nggak boleh sih?
Tahan aja pipisnya.
Aku gak mau ditinggal.
Udah di ujung.
Masa nggak boleh?
Ih, nggak mau.
Aku gak mau ditinggalin sendirian.
Tuh kan ada tamu.
Mau kamu apa aku yang terima?
Ya kamulah yang terima.
Masa aku sih?
Udah di ujung bentar ya.
Lihat kita jadi kebelet sih?
Mungkin udah dari tadi kali kebeletnya.
Terus kita ngapain di sini?
Udah disuruh ke dalam aja kali ya. Yuk.
ternyata disuruh masuk
kita masuk ya pak amir

Dona.

Tuh kan dia yang.

Hai, Bang Dado.
Jangan kau sembunyi dari aku.
Ke mana kau pergi pasti ku dapat kau.
Jangan main curang lah kau sama aku, Bang Dado.
Tunggu dulu, Tante.
Aku nggak sembunyi.
Tapi saya hari ini nggak narik angkot.
Makanya jadi nggak bisa nyicil dulu hari ini.
Kau ini jangan coba-coba bohongin aku, Bang Dado.

Awas, kalau kau tidak setor.
Aku samperin kau ke rumahmu.
Biar mamamu tahu sekalian.
Jangan dong, Tante.
Besok kita kan ketemu nih.
Jadi kan kelar tuh sama hari ini.
Lihat ya, kalau kau bohongin aku.

Pokoknya aku mau datang ke rumah kau.
Aku mau minta setoran sama mama.

Ya udah gini aja gimana?
saya usahain cari uangnya
Cari uangnya.
Saya samperin tante.
Saya temuin tante.
Tapi tante tungguin dulu ya.
Kalau kau bohong.
Ku bikin kurus badan gendutmu itu.
Cari duit ke mana ya? Kayak gue mesti nyari angkot lagi deh.
Mesti jalan sekarang. Be.
Babe, pamit dulu ya, Be ya. Lo.
Ada urusan be, assalamualaikum. Salam. Ya.

Keren banget. Terus kan kita bisa.
Nentuin tanggal lahir, tanggal.
Harinya kapan, terus kapan.